Acara tahunan Jakarta yang diadakan menjelang ulang tahun Jakarta pada 22 Juli mendatang ini.
Pada tahun 2023 sekarang diadakan selama 33 hari dari 14 Juni hingga 16 Juli mendatang.
Para pengunjung bisa menikmati pameran yang ada mulai dari kuliner, elektronik, hingga otomotif.
Kuliner khas Betawi turut hadir dalam acara Pekan Raya Jakarta.
Jaka, salah seorang penjual kerak telur yang biasanya berjualan di daerah Mampang mengaku.
Meski belum signifikan, namun ada peningkatan penjualan di PRJ dibandingkan di tempat ia berjualan sehari-hari.
Sekarang kan masih awal-awal, baru 2 hari, masih sedikit, paling 20-30 keluar.
Kalau akhir mudah-mudahan aja lebih banyak, bisa seratusan lebih lah.
Peningkatan penjualan di Pekan Raya Jakarta juga dirasakan oleh Aseni.
Asni yang membuka dua lapak di PRJ ini mengaku.
Meski ia harus mengeluarkan 20 juta rupiah untuk penyewaan dua lapaknya.
Namun omset penjualannya bisa naik 4 hingga 6 kali lipat dalam sehari penjualan di PRJ.
Kalau di rumah 30 sampai 50 porsi.
Sehari di rumah.
Kalau di sini bisa jual berapa? Di sini 100 sampai.

Omsetnya lumayan lah, sekitar 5 sampai lebih.
Juta sampai lebih.
Selama Pekan Raya Jakarta berlangsung, ada 2.500 usaha yang mengisi 1.500 stand yang dipamerkan.
Salah satunya
Selendang mayang yang satu ini.
Endra Rizaldi, Jakarta.